Sama persis kayak Kiki. Kita itu paling nggak bisa ngelihat pasangan jalan.
Sama orang lain, Mas. Panas gitu bawaannya.
Pak, saya ke sini untuk mengantarkan ini buat Bapak. Ini.
Handphone. Jadi tadi Bu Andin minta saya untuk membelikan HP ini untuk bapak, Pak. Udah saya aktifkan juga. Silakan.
Terima kasih. Andin yang punya inisiatif untuk beli ini? Betul, Pak. Bu Andin juga minta saya.
pak jess boleh jangan mepet mepet ya pak jess
Jadi harus transit ke Singapura atau memang harus ke Bali dulu ya?
Gak akan bisa terjadi dong.
Selamat jalan ya.
Pembicaraan tentang bisnis.
Nggak bisa dilakukan.
Kak. Aku gak bisa cerita apa yang sebenarnya terjadi.
Aku cuma bisa cerita soal keseharian aku aja.
Aku gak bisa bilang kalau sebenarnya.
Karir aku lagi bermasalah di sini.
Sal ngechat aku.
Padahal aku datang ke Jakarta buat Sal.
Tapi dia malah balik ke Australia.
Dan dia gak bilang-bilang kalau dia pergi hari ini.
Sakit banget.
Aku benci sama Elsa.
Kenapa sih Elsa harus pengaruhin aku?
Sampai aku tuh benci.
Sama keluarga Pondok Pelita.
Amin. Tante sehat?
Sehat, kamu sehat ya?
Duh, mama baru ketemu lagi nih sama Jessy.
Oh iya, handphone yang Ibu minta sudah saya serahkan ke Pak Al.
Ya, data-datanya udah dipindahin semua ya.
Tapi kalau foto sama video itu terganggu buat kamu, Mas, dihapus aja.
Aku bantu hapusin ya.
Inisiatif sendiri terus.
Ini kan handphone handphone saya juga kan sekarang.
Mau saya simpan mau enggak itu urusan saya, bukan urusan kamu.
Hmm.
Aku siap-siap dulu deh, aku mau jemput Rena dulu.
Mama tadi udah minta.
Tolong driver untuk jemput Rena.
Udah jalan juga lagi.
Aku nggak tahu harus ngelakuin apa lagi agar terhindar dari rasa canggung ini.
Aku merasa jadi serba salah.
Kamu kenapa sih?
Kok kayak lagi.
Mikirin apa gitu?
Enggak, tiba-tiba Sal ngabarin kalau dia harus balik ke Aussie, Ma.
Sekarang bingung.
Kalau bukan Sal, aku harus minta tolong sama siapa ya?
Ya udah no, ini berarti bukan rezeki kamu.
Dapat bantuan dari Sal ya.
Kamu harus ikhlasin itu.
Waktu itu kan mama pernah telepon Ibu.
Mama pernah bicara masalah perusahaan kamu.
Gimana kalau mama minta tolong lagi aja ke dia?
Ya gak enak lah, Ma.
Mama kan tahu sendiri.
Al tuh baru balik.
Dan kondisi Al sekarang itu amnesia, Ma.
Pasti mereka lagi fokus gimana pemulihan Al.
Dan gak mau diganggu soal bisnis bisnis kayak begini, Ma.
Mama harus bantu apa untuk kamu?
Mama tetap kepikiran kok masalah ini.
Elsa kan waktu itu pernah ke kantor.
Dia sempat nawarin.
Apa aku minta tolong ke Elsa?
Ya, nggak ada salahnya kamu.
Kau pasti mau minta bantuan aku, kan?
Pasti perusahaan kamu sudah benar-benar jatuh.
Dan sekarang kamu minta bantuan sama aku.
sudah gak pernah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
aku sudah berjalan
Sudah nggak punya istri.
Ditambah Reina udah kembali lagi dengan papahnya.
Kamu sudah benar-benar jatuh, Noh.
Makanya waktu itu, jangan belagu sama aku.
Kalau minta bantuan, minta bantuan aja.
Dan lihat sekarang.
Kamu ngemis kan sama aku?
Seorang Nino mengemis ke Elsa.
Kayaknya nggak mungkin ke Elsa.
Kenapa nggak mungkin?
Ya bisa aja kan, No?
Enggak, aku cuma Kenapa sih? Kenapa?
Lagi ngebayangin aja, Ma.
Kalau di gambaran aku itu Elsa bakal.
Bahkan pasti dia akan nyinggung nyinggung lagi masalah Rena.
Kayaknya enggak lah, Ma.
No, no, no, no.
Kamu tuh jangan seuzon dulu ya.
Biar gimana dia itu pernah jadi istri kamu.
Allah itu bisa membolak-balik hati manusia.
Kamu gak kerja?
Itu juga kalau aku nggak males, mah.
Hei, jangan kayak gitu dong.
Kamu itu kan kerja di kantornya Jessica.
Kamu harus hormatin dia yang udah ngasih kamu kerjaan.
Jangan kecewain kepercayaan yang dia udah kasih buat kamu.
Tadi Mbak Andin ngabarin.
Dia mau bikin syukuran atas kembalinya Al di panti asuhan.
Nggak boleh aku ikut.
Aku harus jawab apa biar Elsa gak tersinggung?
Sebenarnya Elsa bukannya nggak boleh datang.
Tapi aku takut Elsa bikin huru hara lagi di sana.
Apalagi sekarang ini Al posisinya baru datang.
Kasian kalau dengar hal yang aneh-aneh dari Elsa.
Aku bantuin ya.
Mbak Andin.

Kenapa sih Mbak Andin sampai ke dapur-dapur?
Emang aku nggak boleh bantuin?
Kenapa sih orang-orang ini?
Masa nolak aku?
Kamu nolak aku.
Tadi aku mau jemput Rena katanya nggak boleh.
Karena Rena juga udah mau pulang.
Terus aku ngapain?
Aduh, Kiki bingung lagi jawabnya.
Kayaknya Mbak Andin lagi sensitif deh hari ini.
Mbak Andin, nggak kayak gitu kisahnya.
Maksudnya ini kan Mbak Andin itu kan bosnya Kiki.
Nah, yang Mbak Andin itu selama ini udah terlalu banyak bantuin Kiki.
Nah, harusnya ini tuh Kiki aja yang ngerapin semuanya.
Yang bawa ke depan.
Atau Mbak Andin mau bawa ke depan?
Ya, ya nggak apa-apa.
Ini beneran deh kayaknya Mbak Andin ini lagi sensitif nih kayak dulu nih.
Semoga jalanan gak macet ya Allah.
Tumben kakak.
Pakai doa biar jalanan gak macet.
Aku mau cepetan nyampe rumah, mau ketemu papa.
Oh, kangen ya.
Ya, tapi kalau misalkan apalagi istirahat.
Jangan diganggu dulu ya.
Enggak kok, aku gak ganggu papa.
Ncus tau pasti Rena gak akan ganggu.
Langsung just gini loh.
Nanti kalau ketemu papa di rumah.
Rena jangan cerita yang berat berat dulu gitu.
Cerita berat itu apa, Sus?
Yang berat-berat itu kayak apa ya?
Ini misalkan gini nih.
Kayak tadi pagi tuh kita mau berangkat sekolah.
Yang Rena cerita tentang Om Nino ke papa gitu.
Emang itu berat, Sus?
Kalau menurut Ncus sih iya.
Kan Rena belum tanya nih sama mama.
Tentang cerita tadi pagi itu.
Maksudnya tuh boleh atau enggak diceritain ke papa gitu.
Emang gak boleh, Sus?
Bukannya nggak boleh.
Saat ini kan papa lagi sakit.

dia harus berangkat sekolah
Nah.
Nah, papa itu kan lagi lupa ingatan.
Lagi lupa nih memori-memori yang dulu nih.
Papa lupa sama Rena, sama Mama, sama Oma, sama Askara.
Sama semuanya yang ada di rumah.
Jadi maksudnya kalau Rena nambahin nama lagi nih kayak Om Nino.
Orang nama Rena aja kadang papa juga suka lupa ya kan?
Takutnya papa.
Sakit lagi kepalanya.
Kasian papa kalau kepalanya lagi sakit.
Gimana kita cari di internet buat sembuhin papa?
Kok Rena kepikiran sih?
Nyari di internet pinter banget sih kakak.
Cari di internet pakai handphone suster aja.
Ya. Yah, lowbat handphone Ncus.
Cekatan banget nih orang.
Kalau jadi suami pasti suami siaga.
Gercep banget handphone lowbat langsung dikasih.
Jauh amat mikirnya lu, Mir.
Sus, kok malah bengong?
Ayo kita cari.
Sekarang kita cari sama-sama ya.
Cara menyembuhkan amnesia.
Kiki bikinin buat semuanya minuman dingin biar seger.
Kan hari ini panas sekali.
Di mana tadi ya?
Tadi Mbak Andin ke dapur nemenin Kiki bikin minuman. Tadinya mau bantuin.
Terus tiba-tiba Mbak Andin keluar, Bu. Terus Kiki nggak tahu Mbak Andin ke mana.
Mungkin di kamar tapi.
Mungkin di kamar.
Ya. Bentar saya ke sana dulu.
Sabar, Din. Kamu udah nunggu lama untuk kedatangan Mas untuk hadir di sini.
Dan kamu selalu membawanya dalam doa.
Mungkin sekarang Allah telah kabulkan. Dan ketika kenyataannya Mas Al seperti ini.
Kamu harus sabar, bawa lagi dalam doa supaya ingatan Mas Al cepat kembali.
Udah gak usah ke mana-mana, di sini aja.
Saya cuma mau ngecek.
Kamu lagi nangis atau enggak?
Terus kamu mau aku nangis?
Kalau kamu nangis mau saya bawain tisu.
Kelas.
Andin gak sedih di dalam.
tidak ada yang bisa dihukum
Al.
Nah.
masa yang masuk lantai
Mau masuk ke dalam.
Mau bicara sama kamu.
Tapi kalau enggak, Bisa, bisa.
Mas Al gak ada niat buat minta maaf sama aku ya?
Masa diem aja sih?
Sabar nih, sabar.
Aku pasti nggak diharapin datang ke acara itu kan, mah?
Oke, aku ngerti.
Aku paham kok, Ma.
Bahkan mama aja sulit buat ngomongin.
Buktinya sekarang mama susah buat jawab pertanyaan aku.
Oke. Kalau misalnya mama sulit untuk jawab pertanyaan aku akan jawab pertanyaan aku sendiri.
Aku akan tetap datang ke acara syukurannya Al.
Aku gak akan ngerecokin acara itu, Ma.
Aku mau bantuin Mbak Andin buat siapin semuanya.
Jadi mama tenang aja ya.
Yakin? Kamu bisa janji kamu gak mau berbuat yang aneh-aneh di sana?
Hidup aku udah gak bahagia, Ma.
Masa aku mau bahagia sama kakak sendiri aja nggak boleh?
Janji ya, sayang.
Ya udah aku chat Mbak Andin ya, dia mau dipesenin makanan apa gitu ya.
Mama keluar kalau gitu ya.
Mumpung Al lupa dengan ingatannya, mungkin bisa aja gue isi memori Al dengan semua kenangan dia.
Untuk at least ya, mama ngerti sih kondisi kamu sekarang tuh masih bingung.
Kamu belum bisa mengingat.
Mama tahu kamu gak bermaksud jahat or anything atau kasar atau apa.
Tapi sometimes kamu suka kayak terlepas gitu loh.
Sedikit berkata agak kasar ke Andin.
Itu akan melukai hati dia.
Asal kamu tahu, waktu kamu menghilang selama 2 tahun, Andin dengan sabar dan sepenuh hati menunggu kamu.
Walaupun Mama tahu hatinya sedih, sakit, hancur.
Tapi dia berusaha tegar depan anak-anak, di depan mama, di depan semua orang.
Dia berusaha menjadi istri yang baik.
Berusaha menjadi ibu sekaligus ayah buat anak-anak yang masih kecil-kecil.
Mama melihat perjuangan Andin yang sebegitu besarnya.
Jadi mama gak mau.
Di saat dia bahagia kamu ada di sini lagi.
Dia berusaha memberikan yang terbaik buat kamu.
Tapi mungkin itu gak kena di kamu karena kamu belum ingat apa apa.
Jangan buat dia sedih.
Ya, bahkan pada waktu itu.
She's willing to do anything, everything.
Dia tuh rela berbuat apa pun.
Apalagi pada saat waktu Rena kangen sekali sama kamu, dia tuh kayak like.
Apa mungkin ini adalah waktu yang pas dan pantas untuk cerita soal.
Nino dan Reina ke Al.
Tapi nanti dia malah.
Semakin berat pikirannya dan menjadi sakit kepalanya.
Gak usah ditutup tutupin.
Apa ada hubungannya sama.
Rena yang bilang kalau Rena itu bukan anak kandung.
Kalau Rena itu anak kandung Nino.
Gak apa-apa ceritanya.
Saya pengen tahu.
Al.
tunggu di atas
Terus, aduh.
Kamu rebahan dulu.
Mama gak mau membebani pikiran kamu.
Oh, tinggal ya sebentar ya, sebentar.
Udah, kamu gak usah berpikir apa pun.
Ya, tunggu, tunggu, tunggu mama, tunggu mama.
Mas Al tadi tanya ini.
Aku ambil obat dulu Iya udah, air putih buat minum obat ya. Iya, Bu, ya, Bu. Mbak. Thank you, Kia. Sama-sama, Bu.
Pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan.
Pelan-pelan.
Nggak deh, jangan dikasih senyum.
Nanti ya ada nanti kamu juga dicuekin, Din.
Tentangmu di hatiku. Dengarkan.
Gini deh, kamu istirahat di kamar mama dulu ya.
Kamu jangan kembali kamar kamu.
Sampai enakan ya.
Mau nggak Mas nanti coba kita ke rumah sakit?
Atau kita cek psikolog atau apa.
Mungkin ada terapi yang bisa membuat kamu.
Supaya kamu gak pusing.
Di sini sendiri. Yaudah yuk, biarkan Al istirahat ya. Yuk. Istirahat ya.
Aduh, romantisnya mereka berdua ini.
Semoga hubungan keduanya semakin membaik.
Jantungku, seluruh.
Hatiku hanyalah.
Mengerti.

Memanggil nama.
Kamu lihat sendiri kan, Din?
Kamu bisa merasakan bahwa.
Walaupun mungkin memori dan ingatannya Alto masih belum kembali.
Tapi dia bisa merasakan apa ya?
Sebuah rasa gitu ke kamu.
Dia tuh bisa kayak, you know.
Ada feeling, ada perasaan bahwa dia pernah.
Dan begitu intimate sama kamu.
Kamu mesti sabar.
Udah sabar aja.
Iya, Mbak Andin, tadi aja Kiki pas cerita ke Mas Al.
Kiki pilih kata-katanya itu pokoknya harus yang seenak mungkin.
Terus habis itu Kiki juga bilang.
Kalau Mbak Andin tuh orangnya sabar banget ke Mas Al.
Meskipun sama Mas Al tuh sering banget dijutekin.
Terus Kiki juga bilang sama.
kalau mas al abis bikin ke mas al tuh sering banget di cutekin
Kalau Mas Al abis bikin Mbak Andin sedih.
Mas Al langsung merasa bersalah.
Ya, doain aja lah ya.
Aku coba berharap kapan waktu itu datang.
Mbak Andin, Mbak Andin tenang aja.
Meskipun 2 tahun ini tuh Mas Al di antah berantah sana.
Di pikirannya Mas Al itu isinya cuma ada Mbak Andin.
Benar tadi poinnya Kiki.
Yang penting ingatan lupa, tapi di dalam hati dia bisa merasakan.
Like I said, ya.
2 tahun kamu bisa menunggu Aldebaran.
Kali ini pasti kamu akan lebih kuat dan lebih bisa.
Tenang aja, Mbak Andin.
Pasti habis ini Mbak Andin ungu-unguan lagi.
Sama Mas Al.
Tinggal kita nunggu the right time.
Aduh, gak percuma saya kuliah kamu.
Aku lihat papa tidurnya nggak tenang.
Tapi aku nggak berani bangunin.
Aku tadi nungguin papa tidur loh.
Terus tadi pas pulang sekolah.
Sebelum sampai rumah.
Beli kotak musik ini buat papa.
Tadi aku sama Sus.
Biar papa sembuh.
Jadi aku beli kotak musik ini.
Papa suka kan?
Papa suka nggak?
Aku cari yang lain.
Papa kebangun juga.
Salah satunya karena dengerin.
Dari aromaterapi ini, Pa.
Kotak musiknya yang Rena bawa.
Wangi aromaterapi.
Biar papa tidurnya nyenyak.
Andin perhatian banget sama saya.
Kenapa saya bisa jutek sama dia ya?
Kepada semua perempuan.
Atau cuma sama Andi?
Andin ya? Makasih ya. Ini Din, oh, kamu lagi nyiapin aromaterapi ya?
Bikin dia tenang.
Iyalah, biar Mas Al tidurnya enak.
Karena aku tahu Mas Al emang suka wangi-wangi yang kayak gini.
Aku akan ngelakuin apa pun kok buat anak mama yang ini.
Aku akan berusaha semaksimal mungkin untuk buat dia kembali.
Walaupun aku tahu ya sekarang kayak awal-awal lagi.
Tapi aku.
Tapi aku akan berusaha kok.
Aku akan buat dia untuk jatuh cinta lagi sama aku.
Tapi ada yang aku takutin sih, Ma.
Mungkin aja memori itu akan kembali.
Tapi aku takut yang kembali itu memori yang menyedihkan.
Tiba-tiba Mas Al ingat yang menyedihkan dan.
Dan aku takut.
Itu yang buat Mas Al nanti jadinya benci sama aku.
Emang dia menunjukkan.
Like gejala atau tanda-tanda atau apa.
Enggak sih, nggak ada.
Khawatir boleh kan?
Kamu gak usah khawatir.
Kamu pokoknya terus lakukan yang terbaik.
Yang menurut kamu baik untuk kalian.
Mama akan membantu kamu.
Membantu Al untuk mengkondisikan supaya.
Kalau ada sesuatu hal buruk atau memori yang dia ingat.
Yang tidak baik yang kamu takutkan.
Mama akan membantu menjelaskan sebisa Mama.
Mama akan kondisikan itu.
Tapi emang gak mau kamu berpikir terlalu jauh.
Atau kamu takut ini itu.
Selama ini juga mama tahu kan perjuangan aku kayak apa.
Ya, nggak tahu.
Dan hasilnya.
Kan manis.
Kan hasilnya bagus buat kalian.
Yaudah kalau gitu mama.
Iya, aku juga mau ngasih tahu tentang.
Randy juga udah urus semuanya.
Ya semoga aja ya.
Berjalan dengan lancar.
Mama sama papa sama Elsa juga mau datang.
Dia juga mau bawa makanan juga.
Ya, semoga dengan.
Menghadirkan banyak orang di sana.
Banyak anak panti juga di sana.
Bisa mendoakan Mas Al supaya cepat sembuh ya.
Setelah kita sudah melakukan.
Itu yang terpenting sih.
Kamu mau keluar sama mama?